Pro dan kontra penindakan hukuman mati sebagai upaya memberi efek jera dan memberantas kasus narkoba belum usai.
Kini publik dikejutkan dengan testimoni koordinator Kontras Haris Azhar yang menyebut.
Terpidana mati Freddy Budiman pernah mengakui sejumlah praktik suap oknum aparat penegak hukum.
Berada di balik bisnis narkoba hingga miliaran rupiah.
Jika testimoni ini benar adanya, banyak yang menilai produk hukum apa pun yang dikeluarkan.
Untuk memberantas kasus narkoba tidak ada artinya.
Kami akan membahas persoalan ini bersama Prof. Hermawan Sulistyo, analis politik dan keamanan LIPI.
Dan juga dengan sejumlah narasumber.
Tapi sebelum saya berbincang dengan Mas Kiki, mari kita simak terlebih dahulu informasi mengejutkan.
Yang beredar di publik saat empat terpidana kasus narkoba dieksekusi pada Jumat dini hari.
Sebuah catatan dirilis oleh Koordinator Kontras Haris Azhar berisi pengakuan terpidana mati Freddy Budiman.
Dalam catatan tersebut terdapat banyak pengungkapan yang mengejutkan. Kita saksikan bersama.
Haris menceritakan pengalamannya saat bertemu terpidana mati kasus narkoba.
Freddy Budiman di Lapas Nusa Kambangan 2 tahun yang lalu.
Didampingi kepala lapas dan pendamping rohani, gembong narkoba ini membeberkan keterlibatan aparat negara.
Dalam penyelundupan dan peredaran narkoba di Indonesia.
Kepada Haris, Freddy mengatakan ada petinggi kepolisian berpangkat inspektur jenderal.
Yang terlibat, namun ia tidak mau menyebutkan nama. Kejahatan seperti narkoba itu kejahatan yang sistemik. Dia menyebutkan.
Bahwa ada orang-orang di balik institusi yang membantu dia mendatangkan narkoba itu ke sini.
Dia sebut dari misalnya dari BNN, dari Mabes Polri, dari Bea Cukai gitu ya.
Dia bilang, saya kan mau datangkan, saya mau datengin barang yang banyak, besar gitu.
Ya saya harus acarain gitu.
Orang orang itu yang dibalik telepon dari beberapa institusi itu minta atau nitip harga, bahasanya begitu.
Dia bilang saya nggak pernah takut sama nitip harga karena mereka nitipnya 10.000, ada yang 30.000.
Dia tanya sama saya, Pak Haris tahu nggak berapa harga barang per butirnya yang saya dapat itu dari pabrik?
Dia bilang salah Pak, cuma 5.000 perak.
Dan saya jual barang itu di Indonesia harganya 200 ribu sampai 300 ribu rata.
Jadi kalau orang mau nitip 10 ribu, 20 ribu, 30 ribu, dia bilang saya nggak pernah takut.
Ada dari institusi BNN, dari Polri, dari Bea Cukai.
Bahkan dia bilang, dia cerita sama saya.
Saya pernah bawa mobil, Pak.
Dan si bintang duanya ada di samping kiri saya, Pak.
Saya yang bawa mobil dari Medan ke Jakarta.
Dan di belakang itu isinya barang narkoba semua.
Nah, dia menyebutkan ini semua dalam konteks.
Selain nggak adil, kok membongkarnya setengah-setengah.
Penuturan Freddy Budiman yang diungkap oleh Haris Azhar ini dibantah oleh mantan Deputi Pemberantasan Badan Narkotika Nasional, Benny Mamoto. Jadi memang perlu keterpaduan.
Dalam pesan pendeknya kepada CNN Indonesia, Benny menyayangkan kenapa Haris baru membuka pengakuan Freddy itu sekarang.
Menurut Benny, jika informasi itu benar, aparat tidak bisa mengkonfirmasi hal tersebut kepada Freddy yang sudah dieksekusi.
Beni juga menyarankan.
Agar BNN dan Polri mengambil langkah-langkah agar opini yang terbentuk ini tidak merugikan institusi.
Ia bahkan meragukan kebenaran pengakuan Freddy itu.
Yang disebutnya sebagai pemain narkoba kelas berat.
Yang cara berpikir, bersikap, dan bertindaknya sudah terganggu.
Budi Adiputro, CNN Indonesia.
Mari kita mulai perbincangan ini.
Mas Kiki sudah mendengar, kita sudah mendengar bersama Haris menyampaikan testimoninya.
Dan kemudian juga ada tanggapan dari sejumlah pihak mulai dari pagi hari tadi.
Bahkan Jenderal Tito Kapolri mengatakan akan mengutus Jenderal Boy Rafli untuk melakukan pendalaman terhadap Haris sendiri.
Tapi secara umum saja, apa yang Anda bisa ceritakan atau pendapat Anda soal keterangan Haris ini?
Sekarang begini ya, kalau goreng menggoreng kasus apa segala macam itu sudah jadi cerita umum.
Sebetulnya ceritanya Haris ini bisa menjadi entry point untuk memperbaiki kelemahan-kelemahan struktural.
Itu kan sebenarnya kayak yang kita rasakan juga kayaknya memang ada oknum aparat yang main deh.
Yang kemudian menyuburkan narkoba dan lain sebagainya.
Pertanyaan saya, kalau dia mengeluarkan uang 450 miliar.
Dan itu diatur bersama dengan BNN Polri.
Terus yang nangkep siapa?
Kenapa dia ketangkep gitu?
Kan ada good cop, bad cop nih. Kalau di film-film kan kayak gitu, gimana?
Kalau good cops dan bad cops.
Kalau di dalam tradisi Kontras.
Saya kebetulan dulu pendiri, co-founder dulu.
Jadi tidak ada argumen, oh itu bukan tugas saya.
Tidak, justru tugas Kontras dan itu dilakukan dengan baik selama ini adalah.
Melembagakan, membawa persoalan ini ke institusi.

Itu yang kita lakukan dengan kasus.
Kesannya Anda menangkap bahwa ini cerita hari.
Wah, saya dengar, saya masuk.
Contoh, kita sudah telepon nomor pengacaranya.
Beberkan nomor pengacaranya ini, siapa namanya?
Kan ada datanya di pengadilan, ada itu.
Itu pekerjaan Kontras.
Kita latihkan dulu.

Di Kontras itu kita latih.
Kita latih, kemudian mencari bukti-bukti kapan, di mana, siapa, bagaimana, apa yang terjadi.
Baru kita ngomong ke publik gitu.
Karena kalau ceritanya seperti ini, lalu kita nggak tahu.
Tapi begini Mas Kiki, cerita Freddy Budiman ini rasa-rasanya dekat dengan apa yang kita dengar di masyarakat.
Bahkan walaupun tentu saja dengan dalam konteks yang berbeda, kita pernah punya sejarah di negeri ini.
Bagaimana seorang penjahat kemudian menyumbangkan uangnya untuk operasional kerja polisi misalnya begitu dan lain sebagainya dan lain.
Makanya pertanyaan saya, yang nangkep itu siapa sih?
Kalau yang nangkep polisi juga, lalu apa?
Katanya dia sudah mengeluarkan 450 miliar.
Itu uang besar ya menurut?
Hitungannya uang besar dan mestinya.
450 miliar Sedikit itu. Sampai langit-langit itu ya.
Satu kamar itu.
Ada ya apa yang disebut dengan.
Jadi orang kalau.
Dalam situasi terpojok.
Dia berusaha merangkai satu cerita.
Yang membenarkan cerita dirinya sendiri.
Percaya. Karena itu semacam ilusi gitu ya.
Tahun 65 itu ketemu.
Itu bagaimana dengan
Mengenai revolusi di puncak.
Nggak ada itu bohong itu dibikin.
Sama penyidik gitu.
Terus saya bilang, saya punya.
Risalahnya aslinya, dokumen aslinya gitu.
Jadi sepanjang di penjara.
Itu dia berusaha meyakinkan.
Ceritanya itu seperti ini sampai dia sendiri.
Percaya, ini kita sebut sindrom.

Nah, dugaan saya itu yang terjadi dengan.
Kalau kata Benny Momoto ini orang gila aja.
Enggak, menurut saya dia akan gunakan.
Semua cara termasuk jadi mualaf.
Untuk mengesankan jangan-jangan kalau saya.
Dengan jidat yang itu.
Bukan masuk surga.
Bukan masuk surga.
Dia akan dibebaskan gitu loh.
Karena ada perlindungan politis di sana.
Dia masih datengin cewek, dia masih main itu.
Karena dia merasa itu.
Saya kok nggak percaya ada.
Dari Medan ke Jakarta.
Nggak pernah ada cerita.
Ada kemungkinan dia nggak bisa membedakan.
Bintang dua atau melati dua.
Kalau melalui dua mungkin, sangat mungkin.
Banyak lagi yang nggak masuk akal.
Kalau menurut saya.
Kenapa? Saya terbiasa untuk
Investigasi yang beginian ini.
Artinya begini sebenarnya.
Mulai dari awal lah. Ini kan sebenarnya kan.
Cerita yang mengejutkan.
Kalau misalnya pada akhirnya.
Haris mendapatkan itu.
Langkah selanjutnya harusnya dikonfirmasi.
Dia ini kan mimpin lembaga.
Lembaganya di Kontras itu banyak.
Jangan bawa keluar dulu.
Ini informasi menarik.
Tapi sudah dikatakan oleh Haris.
Mencoba untuk memverifikasi.
Nggak ketemu tuh.
Pledoinya nggak ada.
98 itu 1000 kali lebih sulit dari ini.
Anak Kontras jago-jago kok harusnya.
Jadi ini ada personalisasi.
Ceritanya itu ceritanya Haris.
Bukan ceritanya Kontras gitu loh.
Kalau ceritanya kontras.
Kan bisa datanya ini.
Nyari gitu.
Oh, ini bukan tanggung jawab saya gitu.
Oh, dia mimpin lembaga.
Kemudian untuk lembaga lembaga yang kemudian.
Itu kan lengkap tuh.
Itu harus kemudian.
Atau omongan Freddy melalui Haris tidak benar.
Ini tidak bisa prima facie ya.
Kita bilang ini salah atau dia benar.
Pertama, kredibilitas sumber.
Ini orang yang.
Ya ngaco lah katakanlah gitu.
Kalau sistem itu korup.
Seperti ceritanya Haris.
Ada hakim yang memutuskan hukuman mati lah.
Apakah kalau dia bagian dari corrupt system?
Sistem yang korupsi.
Tidak ada yang mati.
Nggak ada yang mati, lepas kan gitu.
Ini informasi yang menarik.
Yang bisa jadi membuka kotak Pandora.
Membongkar yang lain.
Jadi kalau menurut saya.
Proses penelusuran itu.
Ditransparankan ke publik, misalnya.
Si A, si B, si C gitu kan.
Kalau berani nih.
Metode pemeriksaannya kayak gini.
Rekeningnya seperti ini.
Apa yang menjadi buah pikir Mas Kiki itu.
Kepada Pak Selamat Pribadi.
Yang saat ini sudah terhubung melalui sambungan telepon.
Humas Badan Narkotika Nasional.
Pak Slamet barangkali juga.
Apa kabar, Mas?
Pak Slamet juga barangkali sudah memantau.
Apa namanya? Saya tidak tahu apakah ada Anda mendengarkan secara langsung.
Apa yang menjadi konferensi pers dari Kontras.
Tapi yang jelas berita ini sudah mulai dari dini hari tadi.
Hingga beberapa jam ini.
Bagaimana tanggapan pertama BNN terkait dengan apa yang disampaikan Haris?
Yang membawa dalam tanda kutip.
Pernyataan Freddy Budiman.
Ya, apa yang disampaikan oleh rekan-rekan dari Kontras.
Itu mendapatkan apresiasi dari Pak Budi Waseso.
Kemudian saya berkomunikasi dengan beliau.
Karena itu sudah di broadcast ke seluruh Indonesia melalui.
Sudah semikian marak, maka.
Kami tadi sudah membuat.
Atau pesan berantai secara resmi kepada.
Media ke seluruh Indonesia pula untuk menanggapi hal itu.
pada media ke seluruh indonesia pula kita juga sudah melakukan podcast podcast dan pesan berantai secara resmi kepada media di seluruh indonesia pula
untuk menanggapi hal itu

Budi Waseso tidak terganggu dengan adanya semacam ini.
Beliau akan tetap berpegang teguh kepada aturan.
Memegang komitmen akan melaksanakan tugas pokok sebagai Kepala BNN.
Yaitu melaksanakan kebijakan strategis di bidang P4GN.
Yaitu pencegahan dan pemberantasan peredaran gelap narkotika dan penyalahgunaan narkotika.
Itu yang pertama.
Yang kedua, kalau memang apa yang disampaikan oleh saudara Haris.
Yang sekarang masih dalam posisi petunjuk.
Agar saudara Haris membuktikan atau minimal memberikan bukti-bukti yang konkret kepada BNN.
Segera menunjuk apa.
Siapa, kapan, dan bagaimana harus disampaikan.
Kemudian yang ketiga.
Beliau menyampaikan bahwa BNN membuka diri agar penegak hukum.
Bisa melakukan pemeriksaan investigasi soal ini.
Itu yang disampaikan kepada saya.
Kemudian yang keempat,
Kalau memang ada unsur BNN yang.
Karena kebetulan yang disebut adalah banyak.
Yang terlibat betul.
Akan dilakukan tindakan secara tegas.
Itu menurut Baik, Pak Slamet.
Pak Selamat, ini sebenarnya pertanyaan saya.
Apakah kemudian feeding dari Haris Azhar ini dianggap sebagai offense?
Atau sebagai umpan untuk evaluasi ke dalam?
Kalau saya menangkapnya kesannya kok kayak.
Apa namanya, dalam tanda kutip BNN terserang begitu.
Bukankah sesungguhnya ini bisa menjadi feeding?
Untuk kemudian melakukan evaluasi internal.
Tidak, beliau malah memberikan apresiasi.
Bahwa ini ada bagian dari koreksi kita semua.
Kalau itu benar dan ada bukti.
Jadi karena apa yang disampaikan oleh saudara Haris.
Saya sudah komunikasi dengan yang bersangkutan.
Mohon sekali lagi mohon diberikan bukti yang konkret.
Dan kita membuka diri untuk berkomunikasi.
Kalau misalnya tidak bersedia ke mana.
Mungkin bisa disampaikan melalui saya.
Haris mengatakan tadi dalam konferensi persnya.
Kami tidak dalam posisi untuk membuktikan.
Seharusnya kan penegak hukum yang membuktikan apa yang sudah kami beberkan.
Oh, itu betul.
Dari sisi hukum pembuktian.
Beban pembuktian itu ada di penegak hukum.
Tapi yang memberikan informasi.
Itu harus memberikan informasi yang konkret.
Tidak boleh di atas awang-awang.
Jangan hanya berupa petunjuk.
Tapi harus jelas siapa dan kapan.
Karena berita itu disampaikan setelah.
Freddy Budiman meninggal dunia atau dieksekusi.
Kecuali beberapa waktu yang lalu kita bisa memberikan.
Memberikan.
di interagasi kepada fredy budiman

dari keterangan haris azhar yang mengutip fredy budiman

Apa yang janggal yang menurut Pak Slamet dan teman-teman di BNN dari keterangan Haris Azhar yang mengutip Freddy Budiman ini?
Ada kejanggalan, ada yang rasanya kok nggak seperti itu.
Ada yang aneh, silahkan.
Yang janggal adalah gini.
Pertama, kalau seseorang itu.
Tapi saya tidak menuduh Freddy Budiman ya.
Saya akan mau menyampaikan bagaimana ciri-ciri orang kecanduan.
Ciri-ciri orang kecanduan itu.
Kalau berbicara memang suka ngalor, ngidul.
Tidak jelas apakah itu ke kanan atau ke kiri.
Apakah itu nginjek rem.
Itu serba tidak jelas.
Tapi yang jelas.
Ya memang seperti itu.
Kondisinya. Kemudian yang lain.
Itu secara gamblang.
Menjelang eksekusi pada detik-detik.
Terakhir. Tentu ini kan.
Ada sesuatu yang menjadi bahan pertanyaan.
Kenapa baru sekarang?
Sehingga investigasi tidak bisa dilakukan.
Secara utuh, nggak dari dulu gitu loh.
Apabila ini ditindaklanjuti.
Melakukan penegak hukum.
Maka dari petunjuk ini.
Maka akan dikembangkan.
Tetapi petunjuk ini harus.
Dilengkapi dengan alat bukti yang lain.
Alat bukti yang satu dengan
Alat bukti yang lain harus ada persesuaian.
Jangan hanya sekedar alat petunjuk.
Apakah kemudian itu
Nanti kita lanjutkan lah. Kami akan kembali sesaat lagi.
Tetaplah bersama kami.
Mari kita lanjutkan.
Perbincangan ini saya tadi.
Berbicara dengan Pak Slamet.
Apakah mungkin BNN
Bekerja sama dengan Haris.
Saya tidak tahu apakah Haris secara pribadi.
Atau Kontras untuk kemudian memverifikasi.
Data yang dimiliki Haris.
Untuk kemudian apakah benar atau tidak benar.
Menjadi clear atau jangan-jangan BNN.
Menganggap bahwa ini Haris.
Sudah mencemarkan nama baik nih.
Ya, yang namanya.
Bagian dari cara bertindak.
Atau bagian dari cara menerima laporan.
Jadi Pak Buas memang benar-benar memberikan apresiasi.
Kan beliau butuh masukan juga.
Tentang bagaimana kondisi internal yang sebenarnya.
Sebagai pembanding manajemen.
Jadi kita tidak bisa.
Beliau tidak memunafikan.
Menafikan informasi ini tetap akan diolah.
Cara bertindak secara internal di BNN.
Karena baru intensif tadi ya.
Informasi itu kita dapat.
Tapi yang jelas beliau mengharap.
Saudara Haris bisa membuktikan.
Bukti-bukti yang secara konkret.
Bisa ditunjukkan kepada kita.
Sebenarnya yang terjadi.
Siapa dan minimal menunjuk.
Siapa orangnya itu, Mas.
Oke, Mas Kiki, kalau dari
Perspektifnya Mas Kiki.
Ini cerita diapain nih enaknya?
Ada sistem yang korup.
Tapi seberapa korup?
Apakah korup ini?
Lah buktinya dia ditangkap.
Lalu dia disidang, dihukum mati.
Kalau seluruh sistem ini korup.
Dia tidak akan bisa ketangkap.
Ya, dia tidak dihukum mati.
Yang kedua, lalu dari seberapa korup ini?
Biasanya pengalaman saya adalah.
Ada orang-orang yang bisa.
Menghubungkan duitnya Freddy.
Polisi atau tentara kayak gitu.
Broker ini yang bermain gitu.
Benar-benar ini seluruh institusi Polri ini melindungi dia.
Memang ada sebagian yang terima uang juga gitu loh.
Nah, kita kan berharap yang ini.
Yang terima uang, yang kemudian.
Belanga susu kita begitu kan.
Itu yang harus kita.
Ya kan kita nggak mau lah.
Ya sistem kita nggak sempurna.
Sistem kita korup ya so be it.
Itu kan enggak kan, kita harus benahi gitu kan.
Ditelusur itu.
Meskipun dia udah mati.
Pada periode berapa dia.
Lalu dicek seluruh transaksi.
Data itu kan ada.
Tidak mungkin semuanya.
Tidak mungkin seluruhnya.
Transaksi lewat bank.
Nah, itu pasti ketahuan.
Kenapa? Di atas 100 juta itu.
Nah, artinya apa?
Kita mulai dari sana.
Lalu pejabatnya siapa?
Yang menangkap siapa?
Nah, repotnya yang tahu nama barangkali ya Freddy ini.
Yang nangkep siapa kan ada.
Terus pengacaranya siapa?
Punya data apa?
Kata Haris nggak bisa dihubungin.
Saya lihat tadi di kamera ada kok.
Oh, itu waktu PK.
Bukan pengacara yang sebelumnya.
Sangat mudah gitu.
Pak Selamat, saya mau bertanya soal pola.
Pengawasan internal di BNN.
Karena kan ada cerita bagaimana kemudian.
Uang itu masuk.
ada kalah orang bnn itu kan
Orang BNN.
Yang diajak ke pabrik di Cina.
Hanya ngelihat dari jauh.
Sebelumnya Freddy sempat ditawari.
Mau nggak keluar?
Kalau mau keluar harus bayar sekian.
Kamera CCTV harus dimatikan dan lain sebagainya.
Bagaimana sebenarnya pola?
Pola pengawasan internal.
Seberapa ketat BNN sebagai institusi
Mengawasi kinerja person-personnya.
Anggarannya di BNN.
Tugas yang dilakukan oleh.
Petugas-petugas dari BNN.
Itu sudah dilengkapi dengan.
Kalau memang ada bepergian.
Ada perjalanan dinas.
Sudah dilengkapi semuanya.
Audit dari internal BNN.
Selalu bertanya dan bertanya.
Dan sangat rigid audit dari BNN.
Oleh karena itu beberapa waktu yang lalu.
Kelasnya itu lupa.
Yang jelas kelasnya bagus.
Dari Dirjen Keuangan.
Di situ ada.
Struktur namanya Inspektorat Utama.
Inspektorat utama itu mempunyai komponen-komponen.
Yang bisa melakukan pengawasan.
kepada staff bnn itu
Kepada staf BNN, kepada penyidik-penyidik BNN.
Ketika melakukan pekerjaan. Dan.
Sebelum ada audit yang sebenarnya.
Itu petugas dari auditor auditor itu selalu menempel kepada.
Kinerja kinerja petugas dan karyawan BNN itu, Mas.
Dan itu sampai sejauh ini dianggap efektif?
Apakah ada, tentu sekali dalam sebuah organisasi ada fraud.
Berapa tahun ini yang kemudian mendapat hukuman dan lain sebagainya.
Karena melakukan pelanggaran dan jenis pelanggarannya seperti apa?
Kita nggak, tidak kebetulan.
Saya tidak ada data yang lengkap untuk itu.
Tapi beberapa waktu yang lalu.
Tidak ada toleransi sama sekali.
Ketika kita mendapatkan seorang anggota BNN.
Yang kedapatan menjadi backing.
Yang seperti itu banyak tuh Pak Selamat.
Tahun ini ada dua.
Ada dua ya.
Ada dua, tahun ini ada dua.
Kalau tidak salah ada 2 tahun yang lalu tidak ada.
Tapi tahun-tahun sebelumnya langsung go.
Tidak ada toleransi sama sekali.
Itu Pak saya kira.
Yang begini ya.
Kalau di polisi, di Polri itu ada Divpropam.
Saya tidak tahu apakah mereka juga Propam ini mengawasi BNN. Ya.
Atau BNN punya sendiri gitu.
Di kepolisian itu juga ada direktorat narkoba.
Nah, bagi saya yang penting adalah.
Ini dua orang ini.
Wilayah kerjanya, bidang kerjanya sama.
Bagaimana membuat coupling yang jelas.
Supaya jangan ada telur mata sapi.
Ayamnya yang bertelur, sapinya yang dapat nama, satu.
Kalau mau positif itu.
Jadi kalau dibilang bad cops.
Bad cops-nya ini yang polisi atau yang di Polri atau yang di BNN?
Di BNN juga Polri, polisi, tapi kan ditempatkan di sana.
Itu akan lebih efektif untuk mengawasi karena apa?
Oh, ada kawan yang mengawasi kita kan gitu.
Kalau saya masih positif.
Kalau dia di backingin bener kan harusnya nggak ketangkep.
Nah, jadi ada kemungkinan good cops dan bad cops.
Mari kita cari.
bapak bapak terima kasih
Pak Selamat, terima kasih atas waktunya.
Mas Kiki, terima kasih atas waktunya.
Dan kita akan lihat seperti apa.
Statement Haris Azhar ini berakhir.
Apakah akan menjadi panjang?
Dan kemudian di follow up atau kemudian.
Berujung pada arah yang berbeda.